Bagaimanapun sikapnya kepada kami, Rai Prabu Surawisesa tetaplah adikku.
Ya, aku sangat mengerti.
Kalau begitu, mari kita lanjutkan perjalanan kita untuk mencari adikmu.
Tidak, Rai. Rai, aku mohon, Rai.
Kau boleh bunuh aku, tapi jangan bunuh putraku. Lepaskan.
Hamba datang membawa kabar bahwa Gusti Prabu Surawisesa sudah datang kembali.
Pasti putraku telah berhasil membunuh putramu Kian Santang.
Putraku.
Tidak. Putraku Kian Santang.
Sudah jadi obatnya.
Sudah atuh, Pan Nyi Iroh mah ahli obat-obatan.
Ya sudah, cepat minum.
Alhamdulillah ya Allah.
Aduh.

Kenapa kalian menolongku?
Geuning si Raden teh poho.
Ieu teh.
Nyi Iroh.
Saya pendekar gendeng, Raden.
Sepertinya aku pernah melihat mereka.
Dan juga mengenal mereka.
Tapi di mana?
Aduh, kenapa, Raden?
Raden kenapa, Raden?
Tuh kan jadi sakit lagi kepala Raden. Ah.
Aduh, sudah atuh.
Kalau gitu teh jangan dipikirkan ya.
Aduh, nanti bikin sakit lagi kepalanya.
Aa emang suka sakit kepala nih.
Kami ketemu Aa tergeletak di sungai.
Pas Aa sadar, Aa nggak inget apa-apa, Nyi.
Kasep gak tahu namanya.
Kalau seperti ini, Raden pasti ingat dengan saya.
Up.
Aku tidak ingat sama sekali.
Kumaha ieu teh?
Sebenarnya siapa aku?
Kumaha ieu?
Gendeng, seharusnya kita teh lebih hati-hati lagi untuk ngasih tahu Raden.
Takut Raden teh tambah parah lagi sakit kepalanya.
Nanti malah memperburuk keadaan Raden.
Apa yang terjadi pada putraku?
Ampun, Gusti Ratu.
Prabu Surawisesa terluka dalam pertarungan dengan sosok misterius.
Kalau begitu, cepat panggilkan Prahasini untuk mengobati putraku.
Panggil di dalam kamar.
Bersama Walang Sungsang.
Udah.
Kau bicara apa, Raka?
Aku baru ingat sekarang.
Kalau begitu panggil Nyi Iroh sekarang untuk mengobati putraku.
Ampun, Gusti Ratu.
Bukankah Nyi Roro juga ikut kabur bersama Raden Kian Santang dan Pendekar Gendeng?
Nanda.
Tidak apa-apa.
Kalau begitu cepat.
Cepat bawa putraku ke kamarnya, cepat.
Sendika Gusti Ratu.
Aku sangat lengah.
Sehingga bisa tertipu olehnya.
Aku pikir aku sudah kehilangan kamu.
Apa kamu sudah menemukan adikmu?
Tapi aku bertemu dengan seseorang bertopeng yang menyerang Rai Prabu Surawisesa.
Apa yang terjadi dengan lenganmu?
Apakah kamu terluka?
Kamu tampak kesakitan, Abiyasa.
Luka lebam karena jurus Rara Santang ini.
Sangat khas sekali.
Jika dia melihatnya.
Bisa-bisa dia akan tahu.
Siapa aku sebenarnya.
Tidak apa-apa nih mas.
Aku hanya terjatuh.
Kenapa kau tidak biarkan saja?
Orang bertopeng itu membunuh Surawisesa.
Dia sudah jahat kepada adikmu.
Aku pun sempat berpikir seperti itu, Abiyasa.
Aku tidak akan melanggar amanat Ayahanda Prabu.
Yang meminta kami untuk menjaga dan melindungi Rai Prabu Surawisesa.
Bagaimanapun sikapnya kepada kami.
Rai Prabu Srawisesa tetaplah adikku.
Aku sangat mengerti.
Kita lanjutkan perjalanan kita untuk mencari adikmu.
Prajurit, cepat baringkan putraku.
Sepertinya Nanda Prabu.
Iya.
Senang.
Cepat kalian cari tabib dari mana pun untuk menyembuhkan putraku.
Sendika Gusti Ratu.
Putraku, aku mohon bertahanlah.
Aku teringat dengan ibundaku Abiyasa.